Studio Bian 133 membuka gerai perdana di Metro Department Store Plaza Senayan, Jakarta Pusat.
Kolaborasi antara Metro dan Bian ini bertujuan untuk memajukan industri kreatif fashion di Indonesia.
Bian Wana Atmaja merupakan salah satu desainer ternama di Indonesia yang sudah diakui di kelas internasional.
Kini butik miliknya yang bertajuk Bian Studio 133 membuka gerai di Metro Department Store Plaza Senayan.
Saat ini Studio Bian 133 di Metro Plaza Senayan menampilkan koleksi Spring Summer 2023 yang bertajuk Nostalgia Retrograde.
Lini mode ini memadukan kebebasan berekspresi tahun 1970-an dengan sentuhan modern.
Jadi saya mencoba untuk menampilkan perpaduan antara something which is very current.
And something which was taken from all my creative journey in all these years.
Semuanya diterjemahkan with the spirit of modernity and fashionable life of today.
Today, especially for today's generation, which needs to be current.
Sebenarnya kolaborasi antara Metro dan Bian sudah berlangsung sejak awal tahun 90-an.
Namun ini merupakan gerai perdana yang khusus menjual desain Bian Studio 1.
Chairwoman Metro Department Store Anita Tanjung mengatakan kerjasama yang sudah berlangsung 3 dekade ini merupakan buah dari visi dan misi yang serupa.
Retro Department Store dan Studio 133 Bian, nggak apa-apa ya saya sebut ya Mas Bian.
Sudah bekerja sama sejak tahun.
Jadi mungkin anak-anak saya belum lahir.
Jadi alhamdulillah kita sudah bekerja sama selama 32 tahun.
Dan syukur alhamdulillah kami mempunyai visi dan misi yang sama.
Untuk memajukan industri kreatif mode dan fashion retail di Indonesia.